Papa bisa nggak sih sekali-sekali dengerin apa kata Mama? Kelihatannya sekarang Papa sudah berani.
Bongkar semua kebohongan yang terjadi di rumah ini, Pak. Sampai urusan itu aja Papa.
Nggak mau denger lagi apa kata Mama. Lihat nih Mesya, Mesya aja udah.
Karena apa? Papa selalu aja pilih kasih. Malena, kebohongan apa
Ingin kamu katakan? Dari mana kamu punya pikiran?
Gila mengatakan kalau Zahira ini bukan anak saya. Kamu itu

Hasil tes DNA di sini akan membuktikan apakah benar selama
Papa menganggap
Zahira itu sebagai anak Mas? Ini semua ada di sini buktinya, Pak.
Menolong, membantu saya. Dari apa? Dari apa? Ya dari penipuan.
Penipuan dong, Pak. Penipuan. Tolong jaga omongan Mama ya. Memang hasil tesnya apa sampai kalian heboh kayak begini?
Apa-apaan? Hasil tes siapa?
Apa ini sebenarnya? Zahra Wiraya. Siapa Zahra Wijaya? Gak mungkin dong. Zahra Wiraya.
Ini pasti ketukar. Pasti brengsek.
Kita butuhin hasil tes itu kan sekarang.
Percuma dong kerja keras kita.
Mama harus kuat.
Jadi mereka salah print hasil tes.
Berarti hasil tes Zahira masih ada di dalam data komputer rumah sakit ini.
Aku masih punya kesempatan untuk mengamankan rahasia ini. Semua tidak.
Kami. Kalau tidak, Bapak ini akan kami bawa ke kantor polisi. Data pasien itu merupakan hal yang sangat krusial bagi kami. Jadi kami harus ganti biaya komputer itu, Pak. Ya Allah, itu kan
Om ngapain sih harus pakai komputer itu dirusakin segala?
Diam kamu. Jangan cengeng.
Kamu tahu, saya nggak peduli.
Saya memang sengaja ngerusak komputer itu.
Dan saya nggak menyesal. Kamu ngerti?
Tapi dapat uang dari mana, Om, buat ganti rugi semuanya?
Bukan urusan kamu.
Jangan sok mikirin orang lain.
Urus saja urusan kamu sendiri.
Dan kalau saya merusak komputer itu juga nggak ada urusannya sama kamu.
Jadi lebih baik kamu sekarang diem.
Itu cuma bikin aku kesel.
Ini ada apa, Mira?
Om Wisnu ngerusakin komputer di rumah sakit, Man.
dan kita semua harus ganti rumah
Rugi kalau Om Yusuf bisa dibawa ke kantor polisi.
Yaudah, Amira, kamu tenang aja dulu ya.
Pak, apa yang harus kita lakuin supaya bapak ini bisa bebas?
Satu-satunya jalan, kami akan minta ganti rugi sesuai dengan harga kerusakan komputer kami.
Dan kami ingin ada uang yang masuk sebagai bukti pembayaran ganti rugi dan itu harus hari ini juga.
Karena kami harus yakin kalau Bapak ini akan benar-benar melakukan ganti rugi.
Tapi kalau tidak, dengan sangat
Bapak ini akan kami bawa ke kantor polisi.
Jangan bawa om saya ke kantor polisi, Pak. Saya mohon banget. Ini.
Ini saya ada uang, Pak.
Tapi masih sedikit. Tapi.
Tapi saya janji saya akan ganti rugi semuanya, Pak.
Ini ambil aja dulu uang saya, Pak.
Kami tidak bisa.
Kami akan tetap membawa bapak ini ke kantor polisi dan biar polisi yang memutuskan bagaimana selanjutnya.
Enggak, Pak. Saya mohon jangan, Pak. Saya
Saya akan kerja buat ganti rugi semuanya.
Ini Bapak ambil aja buat tanda bukti, Pak.
Perbuatan yang dilakukan Bapak ini benar-benar sudah sangat merugikan pihak kami, pihak rumah sakit.
Pak Satpam, silakan.
Pak, ini saya ada uang.
Ini ada 900 ribu, Pak.
Bapak bisa pegang dulu.
Man, jangan, Man.
Untuk selanjutnya nanti saya akan bayar lagi.
Tapi bapak ini harus meninggalkan kartu identitasnya di sini.
Dan Bapak ingat, kalau seandainya Bapak tidak menepati janji Bapak,
Maka dengan sangat terpaksa urusan ini akan kami bawa ke kantor polisi.
maksa pak muska akan keluar
dapat janji bapak
Makasih banyak ya, Man.
Kamu jadi nolongin aku lagi.
Kebetulan juga aku baru gajian.
Jadi ya nggak ada salahnya aku bantuin kamu sama Pak Wisnu.
Saya juga mengucapkan terima kasih.
Kamu udah nolong saya hari ini.
Kalau Bapak emang benar-benar berterima kasih sama saya.
Boleh saya minta satu permintaan, Pak?
Tolong Bapak jangan jahatin Amira lagi.
Jujur aja, Pak.
Aku nggak mau lagi ngelihat.
Wajahnya Amira yang begitu sedih waktu Bapak marahin dia.
Amira itu gadis yang baik, Pak.
Dia nggak pantas digituin.
Aku permisi dulu ya.
Aku semakin bisa lihat.
Kalau kamu memang orang yang baik.
Man, kamu bukan orang kaya.

Terima kasih.
Ternyata kamu tumbuh jadi pria yang baik.
Kamu menolong Bapak.
Sekalipun kamu nggak tahu siapa bapak.
Bapak nggak bisa peluk kamu seperti layaknya seorang bapak.
Papa nggak bisa bimbing kamu layaknya seorang bapak.
Bapak bahkan gak bisa mengakui kamu sebagai anak.
Maafkan Bapak, Mang.
Tapi terima kasih.
Terima kasih, Arman.
Sekali-sekali dengerin apa kata Mama.
Kelihatannya sekarang Papa sudah berat sebelah.
Mama ini mau ngebongkar semua kebohongan yang terjadi di rumah ini, Pa.
Sampai urusan itu aja Papa nggak mau denger.

Mesya aja udah capek.
Papa selalu aja pilih kasih.
Kebohongan apa yang ingin kamu katakan?
Dari mana kamu punya pikiran gila mengatakan kalau Zahira ini bukan anak saya?
Kamu itu emang suka cari masalah.
Ini bukan pikiran gila, Pa.
Bukan pikiran gila.
Tapi Papa yang sudah gila.
Ngapain orang pincang itu capek-capek ngerusak komputer yang ada di rumah sakit?
Buat apa dia melakukan itu?
Orang itu pasti ingin menghapuskan.
bahwa seorang bapak
Zahira itu ternyata adalah anaknya Iksan, bukan anak Papa.
Cukup ngarung ngidul kamu yang gak jelas kayak begitu.
Kamu itu ngarang.
Halusinasi kamu itu terlalu liar.
Karena kamu terlalu iri sama Aini, sama Zahira.
Selalu begitu di rumah tangga ini.
Ini bukan halusinasi Mama yang liar.
Bukan, bukan juga Mama iri sama mereka.
Gak ada iri sama sekali.
Tapi masalahnya di siapa?
Papa yang punya masalah.
Mama tahu sekali.
Papa sengaja membutakan mata Papa.
Itu karena apa?
Karena Papa takut.
Papa takut kan?
Kalau kenyataannya ternyata.
Istri kecintaan Papa ini ketahuan selingkuh.
Dan anak Mas ini ternyata bukan anak Papa, tapi anak hubungan istri Papa dengan pacar lamanya. Papa, dengan pacar lamanya. Masih berani bicara sembarangan kamu. Masih berani. Mas, Mesya, mohon Papa nggak usah pukul Mama lagi.
Bagaimanapun juga mama ini adalah istri pertama Papa.
Papa nggak perlu pukul Mama Mesya lagi, Pa. Papa tega sama Mama.
Om tadi ngapain sih pakai ngancurin komputer rumah sakit segala?
Om pengen ngilangin data-data rumah sakit.
Om ini sebenarnya kenapa sih, Om?
Om kelihatannya nggak mau banget kalau Zahira tes DNA itu.
Tes apa, Amira?
Mas, Mas Wisnu belain Zahira lagi.
Sebenarnya ada apa sih, Mas?
Kalau saya perhatiin berapa kali,
Sikapnya Mas Wisnu sama Zahira tuh aneh.
Mas, Zahira itu anaknya Prabu.
Harusnya kita benci sama dia, Mas.
Kenapa sih kamu masih nggak percaya sama aku?
Aku kan udah bilang.
Aku itu cuma benci sama istri pertamanya Prabu.
Aku cuma pengen menghancurkan mereka.
Pengen bikin susah mereka.
Masa kamu gak ngerti?
Aku cuma pengen bikin hidup mereka berantakan.
Kamu itu maksudnya apa?
Mengadu domba antara saya dengan ibu kamu.
Apa kamu udah gak suka saya ada di sini?
Kamu pengen bikin ibu kamu benci sama saya?
Astagfirullahaladzim, bukan kayak gitu, Om.
Om, mau gimana pun Om tuh sahabat ayah saya.
Jadi saya nggak mungkin benci sama Om.
Ya makanya nggak usah ngomong yang enggak-enggak.
Aku